Bakal Capres Koalisi Indonesia Maju Prabowo Subianto mengaku tak masalah soal status Gibran Rakabuming Raka jika tetap menjadi kader PDIP.
Ia mengaku senang jika bakal cawapresnya itu tetap menjadi kader PDIP.
Prabowo menyebut hingga kini belum mengetahui ihwal status Gibran masih menjadi kader atau sudah keluar dari PDIP.
Ia juga mengaku bahwa hubungannya dengan tokoh-tokoh PDI Perjuangan masih berlangsung baik.
Keluar atau tidak keluar, bagi kami tidak ada masalah. Yang belakang diam ya. Bagi kami tidak ada masalah karena memang kami rasa bagus. Jadi kami menganggap semua partai adalah

Tidak ada masalah. Jadi kita senang aja kalau beliau tetap sebagai kader PDIP.
Saya sudah berusaha berkali-kali, saya sudah minta waktu, tapi belum dapat waktu.
Saya sudah cukup lama. Dari sebelah sini. Nggak ada masalah. Di sini.
Tapi saya hubungan dengan Mbak Puan juga baik, dengan banyak tokoh-tokoh PDIP saya baik. Ya.
Selain itu, bakal calon Presiden Koalisi Indonesia Maju Prabowo Subianto meminta masyarakat untuk tidak fokus dengan isu-isu negatif seperti politik dinasti.
Hal ini disampaikannya dalam pidato politik deklarasi Capres dan Cawapres Partai Solidaritas Indonesia yang digelar Selasa sore.
Kalau kita jujur, Anda lihat di semua partai, termasuk PDIP, ada dinasti politik.
Dan itu tidak negatif. Kenapa seolah meninggalkan nilai-nilai progresif? Tidak benar itu. Ya.
Saya dari dinasti politik, saya putranya Sumitro Djojohadikusumo, saya cucunya Margono Djojohadikusumo.
Dinasti dalam arti keluarga kami selalu berjuang untuk rakyat.
Dua adik orang tua saya gugur untuk Republik.
Jadi kita ambil pengertian yang positif dari pengertian dinasti politik adalah.
Keluarga yang patriotik.
Keluarga yang
Ingin berbakti kepada negara dan bangsa.
Koalisi Indonesia Maju meminta masyarakat untuk tidak fokus dengan isu-isu negatif seperti politik dinasti.
Tim Liputan CNN Indonesia.